Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan penyebab kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal yang terkonfirmasi muncul di Jakarta.
Menurutnya BPOM telah menyatakan obat sirup yang dikonsumsi aman dan tidak mengandung etilen glikol yang melebihi ambang batas.
Namun Menteri Budi Gunadi menduga pasien meminum obat sirup lebih dari satu.
Budi Gunadi mengimbau masyarakat tidak mengkonsumsi lebih dari satu jenis obat sirup.
Itu karena EG dan EG-nya tinggi dan memang dia diduga minum obatnya multiple.
Jadi obat sirupnya itu ada kadar EG dan EG-nya masih di bawah ambang, tapi karena mungkin dia minumnya beberapa.
Jadi naik. Nah, itu yang nanti kita akan bikin press release.
Di mana pada saat kita minum obat, itu jangan sampai multiple farmasi.
Jadi minum obat sirup itu beberapa sekaligus, harusnya dijaga.